Kita awali CNN Indonesia Today dari kasus yang diduga menjerat pengasuh Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Ya, di mana seorang perempuan asal Kalimantan Timur melapor ke polisi karena menjadi korban penggandaan uang Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Perempuan ini mengaku tertipu hingga 1 miliar lebih.
Tuti Zakaria, warga Tenggarong, Kalimantan Timur melapor ke kantor polisi sektor Probolinggo.
Karena merasa ditipu Taat Pribadi, guru besar Padepokan Dimas Kanjeng.
Tuti mengaku buta informasi dan tidak mengetahui Taat Pribadi telah ditangkap oleh polisi.
Dia baru tahu kabar itu saat tiba di Padepokan.
Tuti bergabung ke Padepokan Dimas Kanjeng pada 2010 lalu.
Barang-barang klenik yang ia beli masih berada di Kalimantan.
Ia juga berjanji akan membawa barang-barang tersebut sebagai bukti laporan.
Padepokan menjanjikan pencairan mahar pada awal bulan Oktober 2020.
Dan total uang yang sudah dikeluarkan Tuti mencapai 1 miliar 50 juta rupiah.
Kan disuruh ke sini sama Dinas Kadin itu ngambil pencairan bulan 9 sampai akhir. Ternyata? Ternyata di sininya kok kabar kayak gini, jadi kita gimana ya? Waktu datang itu dari hari Kamis sampai sekarang baru sadar kita kalau mau mengadu.
satu miliar lima puluh juta rupiah